Dan untuk mengelaborasinya, kami telah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Ketua Satgas COVID-19 Ikatan Dokter Indonesia, Zubairi Djoerban.
Halo, selamat sore Pak Zubairi.
Ya, selamat sore, Mas.
Pak Zubairi, ini tanggapan dari IDI soal vaksin Nusantara ini yang tiba-tiba saja muncul ini menarik sekali.
Menurut IDI sangat prihatin dengan kemunculan adanya vaksin Nusantara ini.
Nah, kalau dari sisi masyarakat sendiri sebenarnya apa pun vaksinnya asal bisa terhindar dari COVID-19 sebenarnya bisa saja diterima.
Nah, ini dari IDI sendiri mengapa bisa sampai prihatin seperti ini?
Ya, jadi intinya sekarang ini kan kita berpikir lebih logis.
Namun kalau bicara apalagi menyediakan vaksin untuk masyarakat yang begitu banyak, ya harus logis dan ada bukti ilmiahnya.
Jadi selama ilmiah ya welcome.
Tapi sejauh ini.
Apakah ada seperti sesuatu yang ditutup tutupi dari pengembangan dari vaksin ini yang sekarang ini sudah menuju ke untuk melihat di fase keduanya, Pak?
Oh, mengenai pertanyaan mengenai vaksin Nusantara ya.
Kita ini amat sangat terbuka.
Asal ada bukti ilmiahnya. Vaksin itu begitu.
Itu terbukti nanti di fase 3 bagus ataupun.
Fase 3 sementara track recordnya bagus, kan pertimbangan banget oleh BPOM untuk dipakai untuk masyarakat. Nah sekarang ini, ya nanti dulu lah ngomongnya, wong belum fase 2-nya aja belum.
Kalau misalnya memang kita ketahui bersama bahwa vaksin ini kan sebenarnya katanya menggunakan sel dendritik.
Nah, ini sebenarnya perbedaannya apa dengan vaksin yang saat ini sudah disalurkan ataupun diterapkan kepada masyarakat?
Ini, Pak? Jadi.
Vaksin kan asalnya macam-macam, yang sel dendrit itu prinsipnya kan begitu kita disuntik atau kita termasukkan virus.
Maka tubuh dalam hal ini pada.
P, darah putih ada basofil, eosinophil, batang, segmen, limfosit.
Nah, yang limfosit ini ada TB dan yang lain.
Limfosit T itu sebagai sel.
Memori kemudian mengingat ini virus ini bajunya seperti ini, kepalanya kayak gini, ini.
Jadi cepat-cepat, gampangnya ini penjelasannya.
Gampang dikenali oleh limfosit.
T. Jadi limfosit T kemudian setelah mengenali, menginstruksikan kepada sahabatnya limfosit B untuk memproduksi antibodi.
Sehingga antibodi yang terbentuk bisa melindungi kita terhadap kesulitan, Mas.
Menurut informasi yang saya dapatkan, vaksin Nusantara ini karena menggunakan.
Sel dendritik begitu, apakah memang prosesnya ini justru lebih lama dan juga membutuhkan modal yang cukup besar begitu, Pak?
Dibandingkan dengan vaksin yang selama ini sudah kita kenal seperti Sinovac dan lain sebagainya.
Limfosit T dalam kali ini untuk dendrit ini mau diambil alih oleh sel dendrit sel memorinya ini supaya kenalnya lebih lama, supaya bisa tahan, teorinya bisa tahan lebih lama. Namun itu kita saat ini logis banget itu, namun nggak cukup logis, harus ada bukti.
Ya. Jadi kita tunggulah apa berhasil aman dan.

jadi kita tunggulah apa berhasil aman dan efektif
Apakah bisa bertahan kekebalan yang disuntik ini tahan 3 bulan, 6 bulan, setahun, atau seumur hidup.
Bahkan vaksin yang beredar sekarang, baik Amerika, baik Jerman, baik yang dari China,
Sama sekali belum ada yang berani klaim bahwa vaksin akan bisa bertahan tahun, tahun atau seumur hidup.
Jadi jawabannya.
Semua vaksin yang ada sekarang belum tahu akan bertahan berapa lama.
Termasuk soal kekebalan seumur hidup ini, Pak, yang sempat diklaim bahwa vaksin Nusantara ini cukup baik dalam kekebalan seumur hidup dalam COVID-19 ini.
Ya, itu saya ngasih contoh bahwa vaksin-vaksin yang sudah established, yang sudah ketiganya sudah hampir selesai, sudah ada laporan sementara, itu pun belum tahu jawabannya. Jadi kalau untuk yang vaksin baru ini, nanti dulu belum tentu bisa.
jadi kalau untuk yang vaksin yang sudah di establish yang sudah ambil proses sudah ada laporan sementara itu pun belum tahu jawabannya
Berarti aman dan efektif dan.
Diuji pada lebih dari ratusan.
Oke.
Pada puluhan ribu relawan dan dari beberapa negara. Nah,
Fase 3 ini sudah jalan walaupun belum selesai.
Kita bisa minta laporan pendahuluannya untuk kemudian dipertimbangkan.
Apakah vaksin Nusantara ini bisa dipakai tidak.
Itu kalau kemudian ketiga.
Sekarang fase 2 belum selesai, jadi aku nggak bisa jawab.
Tapi kalau misalnya untuk sel dendritik ini sendiri.
Yang sejauh yang Bapak ketahui, Bapak pelajari.
Sebenarnya ini apakah hanya bisa untuk digunakan untuk menangkal virus corona?
Ataukah sebelumnya sudah ada seperti kalau saya tidak salah.
Soal kanker juga menggunakan sel dendritik ini, Pak?
Standar sekarang ini. Jadi kanker dan virus beda banget. Sampai sekarang tidak ada satu yang telah dibikin.
Dari sel.
Dendrit. Sel dendritnya.
jadi saya tidak ada satu penelitian yang telah dibikin dari sel dendritik

Juga nanti dari satu orang itu seminggu jadi.
Tapi intinya saya welcome kalau kemudian bukti-bukti ilmiah mendukung. Namun
Ya, program ini kalau benar-benar berbukti ilmiah.
Sebelum ada bukti ilmiah, ya jangan dulu.
Dong di media masakan.
Namun silakan tolong di klinik satu-satunya.
Terbitkan di majalah ilmiah terakreditasi.
Kemudian setelah fase 2 nanti selesai.
Ya, aman dan efektif, bagaimana desain penelitiannya.
Bagaimana hasilnya itu silakan diterbitkan di jurnal kedokteran.
Yang terakreditasi.
terbuka nanti kalau sudah terbukti di bidang ilmiah

kalau belum artinya masih jauh kita dari pemakaian untuk praktik
jadi berupa yang dikatakan mungkin

Fase 3, karena kalau fase 3 berhasil ya bisa dipakai. Kalau belum, artinya masih jauh kita.
Walaupun pengembangan vaksin Nusantara ini didukung oleh Kementerian Kesehatan,
Tetap harus menunggu bagaimana hasilnya juga ya Pak ya?
Ya, didukung oleh siapa pun.
Kedokteran sekarang untuk memanfaatkan sebuah obat atau vaksin.
Untuk disuntikan, diberikan kepada orang.
Uji klinik fase 1, 2, 3.
Apakah itu Kemenkes.
Profesor, apakah itu dokter.
Baik dari Amerika atau dari Australia atau dari mana pun.
Atau dari Indonesia, dari Semarang.
Ini mutlak harus dilalui uji klinik pada.
1, 2, dan 3. Hanya sekarang fase
Tiganya tidak selesai total.
Asal sudah ada laporan pendahuluan.
Dan BPOM yakin dengan laporan pendahuluan itu.
Maka baru bisa dikeluarkan izin otorisasi yang darurat artinya.
Berarti ini artinya bahwa IDI tidak diikut sertakan dalam pengembangan dari vaksin Nusantara ini, Pak.
Sebenarnya seperti apa sih kalau misalnya dalam hal pengembangan vaksin ini?
Apakah IDI harusnya juga ikut tergabung dalam pengembangan itu?
Oh tidak, tidak perlu, tidak perlu.
Jadi siapa pun, pusat-pusat penelitian mana pun silahkan saja.
Melakukan penelitian selama kalau masuk ke
Media untuk masyarakat ya.
Kita perlu bukti ilmiahnya.
Semua kemudian bisa diterima oleh.
Kalangan ilmuwan Indonesia.
Kalau tidak mau.
Itu baru di penelitian awalnya satu.
Kalau dipakai harus menjadi.
Film yang diterima oleh banyak kalangan di banyak negara.
Syaratnya misalnya Sinovac sekarang kan hanya di China harus.
Juga di Indonesia, juga di
Bangladesh, juga di Turki, juga di Brazil. Demikian.

Amerika, namun juga di Inggris.
Di tempat lain uji klinik fase 2 dan 3-nya. Jadi uji klinik fase 2 dan 3 ini memang harus kemudian terbuka di banyak orang dan kalau bisa di banyak negara. Kalau fase 3 wajib di puluhan ribu orang.
Baik, Pak Zubairi Jurban.
ketua pemerintah penerbangan ketua pemerintah kesehatan dokter indonesia
Terima kasih atas waktunya.